Sebuah pesawat jenis G36 Bonanza T2503 milik TNI Angkatan Laut jatuh di alur pelayaran barat Surabaya.
Pesawat hilang kontak pada pukul 8.55 waktu Indonesia Barat.
Pesawat mengalami kecelakaan saat konvoi KRI melaksanakan latihan anti serangan udara.
Dalam hal ini, pesawat Bonanza berperan sebagai penyerang.
Penyebab jatuhnya pesawat T2503 masih belum diketahui.
Saat ini TNI Angkatan Laut mengerahkan 13 KRI, satu kapal Angkatan Laut, satu tim Kopaska, dan satu tim penyelam.
Dan dipimpin langsung Pangkoarmada 2 dan Komandan Guspurla Koarmada 2.
Dari rilis TNI AL yang diterima redaksi CNN Indonesia, pesawat yang take off dari Lanud Mulyono, Surabaya.
Mengalami lost kontak di perairan Laut Selat Madura pada pukul 8 lewat 55 menit waktu Indonesia Barat.
Pukul 9.20 waktu Indonesia Barat, dua heli SAR milik TNI AL take off dari apron Skadron Udara 100 Lanud AL Juanda.
Pukul 10.37 waktu Indonesia Barat, dua heli SAR milik TNI AL tersebut tiba di lokasi saat terjadinya lost contact pesawat Bonanza G36 tersebut.
Hingga Rabu siang proses pencarian masih dilakukan.